Produser lapangan CNN Indonesia Satrio Adi Wicaksono di Tol Jakarta Cikampek. Selamat pagi, Satrio.
Ya, Satrio, ini kurang lebih 3 jam lagi nih ya.
Larangan mudik resmi berlaku, bagaimana dengan suasana di sana?
Apakah memang kalau di belakang Anda, apakah memang sudah banyak kendaraan pribadi?
Ataupun kendaraan yang mengangkut logistik masih lalu lalang keluar dari Jakarta ataupun masuk ke ibu kota?
Ya, terkait dengan kondisi lalu lintas terkini pada pagi hari ini di Tol Jakarta Cikampek.
Dapat saya sampaikan bahwa lalu lintasnya bisa dikatakan cukup sepi.
Di mana telah tidak ada lagi kendaraan pribadi.
Ataupun bis yang membawa penumpang melintas di tol Jakarta Cikampek.
Menuju arah Jawa Barat ataupun arah Cikampek.
Di mana pada malam hari ini memang kendaraan yang melintas didominasi.
Oleh kendaraan besar seperti truk bersumbu lebih dari dua.
Kemudian juga truk truk ataupun kendaraan yang membawa logistik.
Baik itu berupa bahan bakar ataupun logistik lainnya.
Memang sebelumnya pertanggal hari ini atau pertanggal 24 April 2022.
Pada pukul 00.00 atau 12 malam tadi.
Ini di tempat saya melaporkan sekarang ini yaitu di depan jalan tol layang elevated.
Atau jalan tol Jakarta Cikampek 2 ini mulai ditutup.
Di mana jalan tol layang ini merupakan jalan tol terbaru.
Yang memang diperuntukkan bagi kendaraan pribadi atau kendaraan kecil.
Yang sejatinya bisa digunakan saat mudik tahun ini.
Namun karena memang pemerintah telah mengeluarkan kebijakan.
Dilarang untuk mudik bagi masyarakat di Jabodetabek.
Terkait dengan penyebaran virus corona.
Maka jalan tol layang ini kemudian ditutup pada hari ini.
Hal ini terkait dengan Peraturan Menteri Perhubungan nomor
25 tahun 2020. Ya.
Yang melarang masyarakat Jabodetabek untuk mudik.
Agar tidak menyebarkan lebih luas lagi virus corona.
Di mana kita ketahui bahwa Jabodetabek menjadi titik pusat.
Selain penutupan jalan layang Cikampek ini,
Ada beberapa kebijakan yang dilakukan oleh Korlantas.
Atau Korp Lalu Lintas Polri pada saat operasi ketupat.
Di masa musim menjelang Lebaran tahun 2022.
Di antaranya melakukan pembatasan bagi kendaraan umum.
Dan juga kendaraan pribadi untuk keluar dari tol Jakarta Cikampek.
Ataupun pada umumnya keluar dari Jabodetabek.
Sementara di tol Jakarta Cikampek ini penyekatan ini dilakukan.
Maksud kami penyekatan ini dilakukan di gerbang tol Cikarang Barat.
Di mana bagi kendaraan roda.
Ataupun bis yang membawa penumpang ini dilarang meninggalkan Jakarta.
Dan diminta untuk memutar balik menuju Jakarta.
Hal ini berlaku mulai malam tadi sekitar pukul atau pukul 12 malam.
Selain di pintu tol Cikarang Barat,
Penyekatan juga dilakukan di Tol Cimanggis yang mengarah Bogor.
Dan juga di pintu tol Bitung yang mengarah Merak.
Dan juga ada 16 penyekatan yang dilakukan di jalan arteri.
Perbatasan Jabodetabek. Yuda dan juga Lady.
Dari pantauan Anda juga apakah terlihat petugas yang disiagakan di sana?
Untuk mensosialisasikan terkait dengan larangan jalan.
Ataupun akses di tol yang Anda laporkan saat ini?
Ya, Lady dan juga Yuda, memang berdasarkan pengamatan yang saya lakukan tadi,
Terdapat petugas, ada belasan petugas di gerbang tol Cikarang Barat.
Yang melakukan sosialisasi dan juga melakukan.
Pengecekan bagi kendaraan-kendaraan umum.
Petugas ini merupakan petugas gabungan.
Tadi dari petugas Korlantas Polri.
Kemudian juga Dirlantas Polda Metro Jaya.
Kemudian dari Kementerian Perhubungan.
Dan juga dari pihak Jasa Marga sebagai operator jalan tol.
Memang tadi sempat terjadi sedikit kemacetan.
Sebelum pukul 12 malam dan juga sesaat setelah pukul 12 malam ini.
Terkait dengan banyaknya masyarakat yang mengantisipasi peraturan pemerintah.
Terkait dengan pelarangan mudik.
Yang mulai berlangsung atau mulai dilakukan pada malam hari ini.
Memang tadi kemacetan terpantau.
Dan juga tapi untuk saat ini kemacetan sudah tidak terjadi lagi.
Karena memang telah diurai oleh para petugas tersebut.
Selain para petugas dari Korlantas, kemudian dari Jasa Marga.
Juga terpantau petugas kesehatan yang melakukan pengecekan kesehatan.
Ini bagi para pengendara yang hendak keluar dari Jakarta.
Lady dan juga Yuda.
Ya, Satrio, kalau tadi kurang lebih 3 jam.
Sudah lalu sudah diberlakukan pelarangan untuk mobilitas kendaraan.
Dari ibu kota Jabodetabek keluar dari kawasan Jabodetabek.
Apakah ada pengecualian mungkin pengendara kendaraan pribadi?
Saya misalkan akan keluar kota dengan kondisi khusus.
Apakah memang diizinkan?
Ataukah memang ada surat pengantar seperti itu?
Sehingga mereka tetap bisa melakukan kebutuhan yang sifatnya emergensi.
Ataupun kebutuhan sifatnya sangat mendesak.
Seperti mungkin ke pemakaman sanak saudara yang ada di luar ibu kota.
Atau di luar Jabodetabek?
Terkait dengan hal tersebut.
Memang kami belum bisa mengkonfirmasi.
Terkait dengan pengecualian-pengecualian khusus.
Namun yang dapat kami katakan bahwa setiap kendaraan
Yang hendak keluar dari gerbang tol Cikarang Barat.
Ini harus melalui pemeriksaan.
Memang yang dilakukan oleh Korlantas Polri ini.
Bukan pembatasan secara total.
Melainkan penyekatan yang artinya memang akan di screening.
kepentingan kepentingan ini adalah untuk mencari penyekatan yang ada di luar ibu kota jabodetabek
Bagi kendaraan pribadi yang hendak keluar dari Jakarta.
Melalui tol Jakarta Cikampek.
Kemudian juga dari Korlantas Polri memang memastikan.
Bagi pekerja di Jabodetabek.
Maksud kami di daerah-daerah penyangga Jakarta.
Seperti Bogor, Bekasi, Tangerang.
Ini tetap dapat melintas di jalan arteri.
Dan juga di jalan tol.
Apabila mereka masih harus melakukan pekerjaan.
Selama bulan Ramadan ini menjelang hari Lebaran.
Baik, terima kasih Satrio.
Untuk informasi.
terima kasih satrio
Langsung dari kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Dan selamat bertugas kembali.